Jadi bingung, Pak Ustadz. Ini harus gimana sama uang ini? Begini, Pak Fikri, uang ini adalah hak Tufa bila dewasa nanti. Menurut ajaran agama, kalau orang yang